Bagi sebagian pasangan, tentunya bukan hanya sekedar ucapan yang disiapkan.
Tapi juga budget khusus untuk pengeluaran spesial di hari kasih sayang.
Meskipun bukan hari libur nasional.
Tapi momen Valentine tiap tanggal 14 Februari jadi ajang pembuktian kasih sayang.
Yang dirayakan di banyak negara termasuk di Indonesia.
Kira-kira berapa ya budget yang dikeluarkan?
Ya, estimasi mungkin di 1,5 sampai 2,5 kali ya.
Ya apa ya, biasanya ya bunga, terus makan, coklat, sama ya apalah barang yang berkenang ya.
Biasanya kalau misalnya Valentine itu kita itu paling ngabisin waktu bareng-bareng di hari itu.
Kayak cuman bener-bener kita berdua, terus paling kita kayak makan siang bareng.
Sama dinner sih yang paling lama waktunya gitu.
Kalau budget ya biasanya dari 500-an sih, 500 ribuan ke atas.
Jadi tadi beberapa orang udah kasih pendapat berapa budget yang mereka keluarkan untuk pasangannya.
Untuk merayakan hari kasih sayang atau hari Valentine's.
Sekarang nih saya mau ngajak Anda untuk cek langsung ke toko bunga, toko coklat.
Dan salah satu restoran di Jakarta.
Jadi kita bisa memperkirakan kira-kira seberapa dalam kita harus merogoh kocek.
Untuk mentreatment pasangan kita di hari kasih sayang atau hari Valentine's?
Salah satu pedagang bunga di Pasar Rawabelong, Jakarta Barat.
Mengaku bisa meraup untung hingga 10 juta rupiah dalam sehari.
Saat Valentine, Pasar Rawabelong Jakarta ini jadi tujuan utama.
Untuk memesan buket bunga berkualitas dengan harga miring.
Tak heran, Pasar Rawablong ini jadi pasar bunga terbesar di Asia Tenggara.
Dengan omset penjualan 15 hingga 20 miliar rupiah per bulannya.
Pasar ini buka selama 24 jam dan diakui pedagang tiap jam harga bunga bisa berubah.
Harga bunga segar di pagi hari berbeda dengan di malam hari.
Ditambah dengan momen hari kasih sayang, tentunya harga bunga juga melonjak.
Kalau nggak ngasih bunga ke pasangan, ini saya sudah ada di salah satu toko bunga di daerah Rawablong, Jakarta Barat. Langsung saja kita mau tanya-tanya.
Ini saya mau tanya, untuk harga bunga Valentine kali ini nih harganya di range berapa aja sih?
Peningkatan harganya paling jadi 2 kali lipat sih dari hari biasa.
Kalau tadinya hari-hari biasa satu batangnya itu 15.000.
Sekarang bisa 25 atau 30 ribu.
Kalau untuk buket bunga sendiri ini kan ada macam-macamnya nih.
Mas, bisa nggak dijelasin dari harga yang paling murah, harga yang menengah sampai yang paling mahal untuk Valentine ini ada foto-foto bunganya nih.
Kalau yang paling murah kayak gini.
Ini 200 ribuan.
Kalau hari Valentine 200.000.
Kalau hari biasa sih bisa 100.
Kalau sekarang hari Valentine.
Kalau yang standar 200.000.
Ada yang 1 juta sampai 2 juta ada.
Bicara soal Valentine, tentu tidak pernah lepas dengan coklat.
Bukan hanya pedagang kembang.

Salah satu gerai toko coklat di daerah Jakarta Selatan ini menyediakan coklat premium bagi pasangan yang ingin memberikan coklat spesial di hari kasih sayang.
Dekorasi khusus lewat bingkisan coklat yang juga dirancang khusus untuk Valentine jadi strategi untuk meningkatkan penjualan.
Mengantisipasi peningkatan pemesanan coklat.
Berbagai promo dilakukan, di antaranya dengan memaksimalkan penjualan online dan personalisasi rasa coklat pilihan konsumen.
So we definitely notice an increase in seasonal gifting. We're definitely
Anticipating a lot more sales. And
That is the main reason why we have more variety.
So we have a hamper that's not only filled with premium.

Cookies, as well as a chocolate drink and several Valentine gimmicks. Right?
Beli bunga sudah.
Beli coklat pun sudah.
Satu hal yang tidak boleh ketinggalan untuk menutup momen romantis di hari kasih sayang adalah dinner bersama pasangan.
Bahkan, seminggu sebelum tanggal 14 Februari,
Reservasi untuk set table dinner sudah mulai dilakukan.
Paket menu khusus hari Valentine jadi andalan yang bisa dipilih pengunjung.
Lengkap dari menu pembuka,
Hingga sajian penutup.
Berdasarkan tiga tempat yang saya kunjungi tadi,
Setelah dihitung-hitung, paling tidak saya harus mengeluarkan Rp850.000.
Yang terdiri dari Rp200.000 untuk buket bunga.
Rupiah untuk coklat.
Dan juga Rp450.000 untuk dinner romantis.
Tapi bagi Anda yang memiliki budget berlebih,
Anda bisa memilih buket bunga seharga 1 juta rupiah.
Coklat seharga Rp850.000.
Dan paket dinner Rp450.000.
Sehingga total Rp2.300.000.
Jadi kira-kira kita harus mengeluarkan uang di kisaran 1 juta sampai 1.500.000 rupiah.
Atau bahkan lebih untuk men-treat pasangan kita dengan benar di Valentine's Day.
Cukup mahal juga ya, karena saya baru aja cek harga beli emas di Antam.
Artinya dengan range harga segitu kita bisa menabung emas 1 sampai atau 2 sampai 3 gram emas.
Tapi balik lagi ke Anda.
Mentreat pasangan itu bukan seberapa mahal uang yang Anda keluarkan.